Kepadatan penumpang di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat mulai terlihat sejak dini hari.
Sebanyak 23.700 penumpang tercatat berangkat dari Stasiun Pasar Senen.
Menggunakan layanan 32 kereta api yang beroperasi ke berbagai kota tujuan di Pulau Jawa.
Menteri BUMN Erick Thohir meninjau langsung kesiapan Stasiun Pasar Senen.
Di tengah peningkatan jumlah pemudik.
Erick menyapa sejumlah penumpang yang tengah bersiap menunggu jadwal keberangkatan kereta api.
Ke sejumlah tujuan di Pulau Jawa.
Erick menyebut kereta sebagai salah satu solusi mengatasi kepadatan arus mudik Lebaran di tahun ini.
Kita mengantisipasi peningkatan mudik yang prediksinya naik sampai 40 juta.
Nah, sejak awal saya sudah diskusi dengan Pak Didik.
Bagaimana memang kereta api ini harus menjadi solusi juga.
Untuk mengurangi beban yang melalui transportasi.
Tentu kendaraan pribadi ataupun bis.
Direktur Utama PT KAI Didik Hartantyo menyebut.
Di masa angkutan Lebaran dari 14 April hingga 2 Mei 2022.
Pihaknya menyediakan sekitar 6,9 juta tiket.
Juta di antaranya kereta jarak jauh.
Sisanya kereta api lokal termasuk komuter dan aglomerasi.
Jadi penambahan kapasitas tidak hanya KA jarak jauh tapi juga KA lokal.
Dari 3,1 juta tiket kereta jarak jauh, 75% atau 2,4 juta.
Nah, untuk itu saya menghimbau pada masyarakat ya.
Untuk melakukan perencanaan yang baik ya, dan mudiklah secepat sebisanya.
Kemarin kita udah bikin program diskon mulai tanggal 14 sampai 17.
Itu animonya juga tinggi.
Peninjauan kesiapan Stasiun Pasar Senen juga dilakukan.
Menko Polhukam Mahfud MD.
Mahfud turut melepas keberangkatan kereta api jarak jauh Joko Tingkir.
Tujuan Jombang, Jawa Timur.
Saya melihat bahwa pelayanan untuk mudik Lebaran dengan angkutan kereta api.
Sudah, kalau tidak dapat dikatakan sangat-sangat baik, saya katakan sudah baik.
Ya, udah baik.
Saya tadi melihat bagaimana pelayanan kelas bisnis, kelas eksekutif.
Kemudian yang ekonomi sekalipun sudah nyaman.
Sebagian besar penumpang memilih mudik lebih awal dari jadwal cuti bersama.
Guna menghindari kepadatan.
Karena jadwal liburnya ya, dari perusahaan kan sudah ditentukan.
Resminya sih besok, cuman kita tiketnya udah pesan duluan, jadi pulang hari ini.
Nyaman, aman, dan lebih tepat waktu dan tidak macet sih.
Berdasarkan data PT KAI Daob 1 hingga 18 April 2021.
Sekitar 575 ribu tiket untuk keberangkatan dari Stasiun Gambir dan Pasar Senen telah terjual.
Dari jumlah tersebut, mayoritas pemesanan dilakukan untuk jadwal keberangkatan pada 18, 19, dan 21 April 2024.
Dengan tujuan relasi favorit di antaranya Yogyakarta, Surabaya, Purwokerto, Kutoarjo, Semarang, Tegal, Solo, dan Bandung.
Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Jakarta.